Ya, itu tadi Walt Disney, salah satu merek termahal juga versi majalah Forbes.
Nah, ekuitas merek ini menunjukkan sejauh mana perusahaan bisa menjaga loyalitas konsumen terhadap merek tersebut.
Tidak hanya persaingan untuk merebut pasar semata, nilai dari sebuah brand juga tergantung dari bagaimana citra brand atau merek tersebut di mata publik.
Nah, majalah Forbes baru saja kemudian merilis merek atau brand apa saja yang mendapat gelar termahal di dunia.
Perusahaan-perusahaan teknologi lagi-lagi meramaikan daftar tersebut.
Brand apa saja yang bernilai paling tinggi di dunia?
Berikut kami akan mengulasnya untuk Anda di sektor apa saja, brandnya apa saja.
Kita bahas pertama sektor mayoritas yang ada dalam daftar Forbes tersebut.
Kalau kita lihat memang perusahaan teknologi seperti saya katakan tadi lagi-lagi mendominasi brand-brand termahal.
Let's say ada, kita tahu ada Apple, kemudian juga ada Google misalnya.
Ini semua nanti ada Facebook juga dan perusahaan-perusahaan raksasa-raksasa teknologi lainnya begitu yang berasal dari mana lagi kalau bukan Amerika Serikat begitu.
Tapi selain itu juga ada negara-negara Asia seperti perusahaan teknologi asal Asia asal Korea Selatan begitu yang juga masuk dalam daftar ini.
Kemudian kita lihat selanjutnya ada layanan keuangan, kemudian otomotif, barang konsumen, dan retail.
Jika kita berbicara soal.
Brand value atau misalnya brand, berapa value dari brand atau merek begitu ya.
Ini kita boleh bedakan antara brand value dan juga market value begitu ya.
Atau kapitalisasi pasar begitu.
Nah, di sini brand value ini menunjukkan bagaimana brand tersebut memiliki citra di mata konsumen.
Kemudian ini dihitung begitu ada beberapa indikator juga.
Kalau kita berbicara soal misalnya.
Brand equity ini saya jadi ingat waktu zaman-zaman kuliah dulu begitu ya.
Ini ada beberapa karakter atau misalnya parameter yang digunakan untuk kemudian menghasilkan brand equity.
Di antaranya adalah pertama brand awareness dulu.
Jadi dalam membangun image-nya, brand tersebut harus menciptakan awareness di hadapan masyarakat.
Kemudian juga ada perceived quality atau bagaimana kemudian kualitas dari.
Brand tersebut ini benar-benar dirasakan oleh para konsumennya.
Begitu selanjutnya kemudian akan menciptakan brand association.
Bagaimana asosiasi atau citra terhadap brand brand tersebut begitu.
Lalu kemudian menciptakan brand loyalty.
Brand loyalty ini kemudian yang akan memiliki sumbangsih untuk brand equity.
Sehingga menyebabkan brand tersebut sekarang raksasa-raksasa perusahaan-perusahaan tersebut bisa menjadi brand-brand.
Yang ada di top mind oleh konsumennya jika menyebut misalnya kita ingin katakan.
Kalau orang Indonesia begitu ya, mau makan mie pasti langsung reverse-nya ke salah satu merek tertentu.
Beli minuman mineral atau air mineral pasti ke merek tertentu.
Itulah yang kemudian menciptakan atau menyebabkan brand-brand tersebut bernilai mahal.
Karena berhasil untuk menciptakan top of mind atau berada di bisa dikatakan alam bawah sadar dari para konsumennya.
Ini sektor-sektornya yang ada dari Forbes.
Kemudian kita akan mengulas.
Perusahaan apa saja?
Nah, ini dia yang ada di urutan 10.
Kita CNN Indonesia tidak ada asosiasi atau belum ada kerjasama begitu ya dengan brand-brand ini.
Tapi kita akan mengulas ini merek-merek yang paling berharga di dunia versi majalah Forbes.
McDonald sendiri selama berdekade ini sudah menjadi pemain utama dalam bisnis makanan cepat saji.
Begitu McDonald sendiri juga saat ini sudah memiliki 32 ribu lebih begitu ya.
Cabang atau store.
Di seluruh dunia, tidak hanya di Amerika.
Tidak hanya di Amerika saja begitu ya.
Dan dengan gurita bisnis dari McDonald's ini sendiri menjadi raja atau raksasa makanan cepat saji.
Begitu dia juga dinobatkan sebagai perusahaan dengan jumlah karyawan terbanyak begitu ya.
Workers paling banyak ini McDonald's.
Sehingga tidak heran dia menjadi atau masuk di urutan 10 untuk merek paling berharga di seluruh dunia.
kemudian kita lihat selanjutnya
Selanjutnya adalah Toyota.
Nah, ini dia perusahaan mobil asal Jepang di peringkat ke-9.
Toyota ini tentunya kita sama-sama tahu mobil Toyota yang saat ini banyak sekali masyarakat Indonesia.
Masyarakat Asia begitu ya.
Didorong oleh dua penjualan mobil utamanya, yaitu Camry misalnya dan juga Corolla.
Ini menjadi dua mobil Toyota yang sangat penjualannya paling tinggi begitu.
Dan kalau di Indonesia sendiri kita tahu yang bermain dengan.
Toyota, ada Kala Group pastinya.
Ini yang menjadi raja bagi dealer ataupun distributor mobil-mobil Toyota di Indonesia.
Nah, kita ke peringkat selanjutnya.
Peringkat 8 dan juga peringkat 7.
Tadi baru saja ada film Toy Story dari Walt Disney.
Kalau kita ketahui Walt Disney ini sudah juga dari puluhan tahun.
Berawal dari bagaimana bisnis hanya membuat iklan dalam bentuk kartun.
Saat ini geliat bisnisnya sudah merajalela.
Tidak hanya.
Untuk film saja, tidak hanya kartun saja begitu ya.
Tapi juga taman hiburan, ada di Walt Disney.
Kemudian juga ada televisi misalnya ABC.
Kemudian juga ada production house.
Kita tahu tadi Walt Disney, ada Marvel juga di sini.
Gurita bisnisnya sangat besar begitu.
Jadi kalau kita.
Saya sempat dapat atau sempat lihat begitu ya.
Gimana bagaimana anak-anak paling senang kalau misalnya diajak liburan ke luar negeri ke Walt Disney.
Selanjutnya kita lihat Samsung ini.
Perusahaan teknologi yang berada di peringkat.
Ini pesaingnya Apple asal Korea Selatan.
Ini ternyata Samsung berhasil berada di peringkat ketujuh.
Memang masih jauh dari kompetitornya.
Begitu, namun kita patut apresiasi dengan pendapatan lima puluh.
Bukan pendapatan ya.
Ini lagi-lagi adalah brand value.
Nilai dari brand tersebut 53,1 miliar dolar Amerika Serikat.
Ini berada di peringkat ketujuh.
Selanjutnya kita lihat di peringkat 6, 5, dan 4.
Kalau tadi sudah ada McDonald's, industri konsumer begitu.
Yang masuk industri makanan cepat saji.
Ada minuman berkarbonasi yang menjadi raksasanya adalah Coca-Cola Group Company.
Tidak hanya minuman berkarbonasi saja.
Tapi juga ada merek merek lain yang pastinya juga sudah lekat dalam pikiran Anda.
Seperti misalnya Minute Maid Pulpy.
Begitu. Ini juga dari Coca-Cola Company.
Banyak sekali yang dihasilkan oleh Coca Cola yang sudah juga puluhan tahun ya.
Bermain dalam bisnis minuman berkarbonasi.
Kita lihat selanjutnya adalah Facebook.
Facebook cukup tinggi penurunannya.
Dan juga dia tadi tetap berada di lima teratas.
Tapi Facebook berada di atau turun begitu ya brand value-nya.
Ada di 88,9 miliar dolar Amerika Serikat.
Perusahaan asal Amerika Serikat yang didirikan oleh Mark Zuckerberg ini.
Kita sama-sama tahu gurita bisnisnya sangat luar biasa.
Ada Facebook sudah pasti.
Ini menjadi platform sosial media yang paling banyak dimiliki seluruh orang di dunia.
Kira-kira ada sekitar 2 miliar lebih orang begitu ya menggunakan Facebook.
Tidak hanya Facebook saja, tapi juga WhatsApp dan juga Instagram.
Ini adalah aplikasi-aplikasi ataupun bisnis-bisnis Facebook yang juga sering kita gunakan sehari-hari.
dan tidak hanya facebook
Hanya itu saja.
Facebook juga saat ini bermain di bisnis clouds atau data begitu.
Clouds. Nah, Clouds ini yang sekarang, yang kemarin juga sempat membuat Facebook dilanda permasalahan.
Karena adanya tuduhan bahwa Facebook ini menyalahgunakan data-data penggunanya.
Begitu dalam Pilpres Amerika Serikat.
Hingga kemudian juga menyebabkan brand equity dari Facebook sendiri juga sempat turun.
Dan juga kepercayaan masyarakat untuk kepada.
Facebook juga saat itu sempat turun karena kasus yang melanda atau dilanda oleh Facebook.
Tapi Facebook kemudian mengatakan bahwa sudah memperbaiki sistem keamanannya.
Jadi tidak mungkin kalau misalnya data pengguna di Facebook ini bisa diretas.
Begitu kita lihat nanti bagaimana komitmen untuk menjaga data data kita yang berada di clouds ini sendiri.
Next kita punya Amazon di 97 miliar dolar Amerika Serikat.
Mungkin beberapa dari Anda kurang familiar begitu ya dengan perusahaan besutan atau perusahaan yang didirikan oleh Jeff Bezos ini.
Perusahaan Amazon sudah.
menjadi raja begitu di pasar digital marketing atau ekonomi digital.
Begitu pastinya di Amerika Serikat, belum masuk ke Indonesia saat ini Amazon.
Tapi kita sudah sama-sama tahu bagaimana geliat bisnisnya Amazon.
Bahkan Jeff Bezos saat ini sudah memiliki Blue Origin.
Blue Origin ini yang mempunyai misi atau ini perusahaan antariksa begitu ya.
Salah satu juga gurita bisnis dari Jeff Bezos atau Amazon yang kemudian juga punya misi untuk mengantarkan masyarakat.
Atau orang-orang bumi untuk liburan ke bulan begitu.
Amazon juga saat ini tidak hanya bermain dalam retail digital saja, tapi juga masuk ke dalam bisnis cloud.
Dan kalau misalnya kita belum familiar dengan Amazon, tapi sebetulnya sudah ada beberapa misalnya aplikasi di Indonesia begitu yang berlangganan cloud dari Amazon ini sendiri.
Contohnya Netflix misalnya.
Nah, jadi Netflix ini juga sudah bekerja sama dengan Amazon dan Amazon juga menaruh saham cukup besar begitu.
Contohnya di.
Uber.
Meskipun Uber juga sudah keluar ya dari pasar Indonesia begitu, tapi inilah asosiasi-asosiasi yang berkaitan dengan Amazon.
Kita selanjutnya ke peringkat ketiga, peringkat kedua, dan peringkat ke-1.
Ini dia raja-raja top 3 brand-brand termahal di dunia yang paling bervalue.
Peringkat ketiga ada Microsoft dengan 125,3 miliar dolar Amerika Serikat.
Microsoft dengan MSN-nya.
Begitu, siapa sih yang tidak memakai atau tidak familiar?
Dengan software dari Microsoft ini sepertinya dari kita SMP sampai sekarang mungkin sangat familiar dan terus menggunakan software dari Microsoft ini.
Dia tadinya hanya menjadi perusahaan software saja begitu, tapi saat ini juga Microsoft beralih dengan MSN-nya.
Kemudian ada search engine juga, ada Bing yang dimiliki oleh Microsoft, kemudian juga ada Outlook yang dimiliki oleh Microsoft juga begitu.
Tapi semuanya ini benar-benar memiliki andil untuk induk perusahaannya itu sendiri.
Itu yang akan kemudian membuat brand atau brand Microsoft ini kemudian semakin berjaya, semakin mahal harganya.
Karena itu, karena merek-merek lainnya sangat mensupport induk perusahaan Microsoft.
Kita lihat peringkat kedua Google.
Kalau misalnya Microsoft, Bill Gates orang terkaya dunia, begitu Google, ini pastinya kita sangat dekat dengan Google.
Karena Google sendiri menjadi search engine.
Nomor satu di dunia yang digunakan paling banyak di dunia begitu.
Dan kalau kita berbicara dengan tentang bisnis Google, tidak hanya soal search engine saja kita tahu untuk bagaimana.
Geliat bisnis lainnya seperti clouds juga ada di Google.
Kemudian juga bagaimana Google Android saat ini ada dan juga Gmail, ini semuanya akrab di kehidupan kita.
Dan juga bagaimana Google Advertising.
Yang saat ini per klik, setiap klik di Google kemudian mendapatkan pundi-pundi juga begitu ya.
Jadi memang setiap kita mengklik apa yang ada di Google, setiap keluar iklan begitu ya.
Dan juga data-data kita yang ada di Google juga bagaimana kita kemudian login ke beberapa misalnya Facebook begitu ya.
Ini kemudian menjadi data yang juga dijual atau menjadi bisnis dari cloud sendiri begitu ya.
Karakterisasi begitu ya data-data itu.
Kemudian nomor satu, apalagi kalau bukan, nah, Apple.
Meskipun kemarin sempat ada penurunan penjualan di Tiongkok atau China begitu.
Tapi ternyata ini Apple masih di peringkat pertama untuk brand termahal di dunia.
Jadi kalau kita berbicara soal Apple, kenapa Apple mahal?
Karena tadi loyalitas atau brand loyalty dari para pengguna Apple itu sendiri.
Biasanya pengguna Apple dengan laptop MacBook itu ingin menggunakan handphonenya iPhone.
Kemudian ingin mendengarkan musik dengan iPod begitu.
Karena loyalitas itu karena Apple ini sudah bisa membentuk ekosistem ya.
Kalau kita bilang ya.
Jadi ekosistem dari para penggunanya yang sangat loyal dengan produk-produk Apple.
Nggak heran kalau misalnya Apple ini menjadi perusahaan nomor satu dengan brand termahal.
Karena loyalitas dari para pengguna Apple ini sangat tinggi.
Karena tidak hanya menggunakan iPhone saja, tapi juga MacBook saja.
Ini perusahaan 10 perusahaan yang ada atau saya presentasikan hari ini semuanya berasal kebanyakan dari Amerika Serikat begitu.
Hanya dari Asia beberapa.
Tadi ada misalnya Samsung misalnya begitu ya.
Tapi beberapa merek Indonesia juga sebetulnya sudah ada yang mendunia, let's say Telkom Indonesia.
Dan juga ada merek-merek yang sudah sangat jika di dunia belum nempel.
Begitu di masyarakat Indonesia memang sudah sangat brand equity-nya bisa dikatakan sangat tinggi.
Tadi sempat mengatakan seperti misalnya air mineral atau misalnya popok bayi gitu dan juga mie instan begitu ya.
Itu tadi, itu yang dilakukan oleh para, memang butuh waktu tidak sebentar, butuh sangat puluhan tahun hingga bentuk brand equity yang besar.
Dan kita sama-sama harap nantinya juga ada merek Indonesia mungkin bisa jadi salah satu perusahaan penyedia aplikasi transportasi di Indonesia.
Yang juga sudah merajalela, mungkin kita doakan ini juga ada merek-merek asal Indonesia yang bisa menjadi merek terbaik.